Sejumlah narapidana kasus korupsi.
Memperoleh pembebasan bersyarat dari.
Kementerian Hukum dan HAM pada.
Mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah.
Dinyatakan bebas bersyarat.
Dari Lembaga Permasyarakatan kelas 2A.
Tangerang, Banten pada Selasa pagi.
Bulan remisi dari jumlah.
Total hukuman selama 9 tahun penjara.
Atut akan menjalani pembinaan melalui
Balai Permasyarakatan Serang dengan wajib.
Lapor setiap bulan selama masa percobaan.
yakni hingga tahun 2026.
Sampai akhir masa percobaan, akhir masa.
percobaan beliau dua ribu dua puluh enam
Selama masa itu apa saja?
Yang harus dilakukan oleh beliau?
Tentu berkelakuan baik.
Tidak melanggar hukum itu sudah pasti.
Dan yang pasti beliau diwajibkan untuk melapor.
Iya, seperti itu.
Selain Atut, terpidana.
Kasus korupsi Pinang Kisir.
Malasari juga mendapat pembebasan bersyarat.
Dan dinyatakan keluar dari lapas kelas 2.
Tangerang pada Selasa 6 September.
Mantan jaksa ini hanya menjalani
Pidana penjara selama 1 tahun lebih.
Alias tidak sesuai dengan vonis.
Majelis hakim tingkat banding berupa
Pidana 4 tahun penjara.
Dan pembebasan bersyarat ini.
Bukan pembebasan murni.
Bimbingan yang dilaksanakan oleh.
Dan ditambah mestinya.
Kalau bebas murni tahun 2000.
Tapi karena masuk program pembebasan bersyarat.
Ditambah 1 tahun biasanya.
Tidak hanya itu.
Mantan Hakim Mahkamah Konstitusi.
Patrialis Akbar, mantan Gubernur Jambi.
Zumi Zola dan mantan Menteri Agama.
Surya Dharma Ali juga mendapatkan.
Pembebasan bersyarat dari Lapas Sukamiskin.
Tim Liputan CNN Indonesia.